Aduh, aduh, aduh.
Suara kamu tuh harus lantang.
Sedangkan suara kamu tuh cempreng.
Aduh, aduh, aduh.
Itu makna sungguh mengganggu.
Tuh, lantang suaraku. Iya enggak?
Terus yang jadi naratornya?
Kira-kira siapa yang pantas ya?
Yang suaranya luantang tenan.
Pak De.
Ahli kubur.
Jangan tinggalin Haikal, Ibu.
Haikal masih punya banyak salah, Ibu.
Saatnya doain orang tua.
Jangan terlalu larut dalam kesedihan.
Haikal janji mau jadi anak yang soleh.
Maaf, Bapak dan Ade ini siapa ya?
Ini kan nenek saya dan kakek saya yang kemarin meninggal kecelakaan.
Ya sama, adik saya juga begitu.
Kalau nenek saya itu namanya Siti Marlina.
Dan kakek saya Muhammad Fahrijal.
Ya namanya bener dua-duanya.
Cuma bintinya beda.
Saya berdua sama Haikal ini datang jauh-jauh.
Karena dapat kabar ibunya.
Daripada saya sia-sia.
Boleh nggak izinin saya doa saja di sini?
Ya, Siti Marlena binti Dipak.
Anak-anak semuanya kelihatan semangat dan kompak banget.
Mudah-mudahan dengan ini Haikal itu bisa terhibur dan ceria lagi.
Amin ya rabbal alamin.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ceritanya ini udah jadi sama kita juga udah latihan.
Ceritanya pasti dijamin apik tenan.
Melawan bajak laut jahat, Ustaz.
Yang jahat tenan.
Oh, eh, terus yang jadi bajak laut jahatnya siapa?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz, ngomong-ngomong tadi saya dengar ada yang jadi bajak laut ya?
Ustadz, mending saya aja yang jadi bajak laut, Ustadz.
Tapi kali ini saya mau bantu.
Haikal deh, Ustadz.
Lah, gitu loh, Sob.
Walaupun kamu sering berantem sama Haikal, tapi kamu baik tenan nih, Sob.
Iya dong, aku tuh selain ganteng, keren, aku tuh juga baik.
Itu dong ya nggak, teman-teman?
Ngomong-ngomong yang jadi naratornya itu siapa ya?
Narator itu yang kayak itu loh, yang dongeng-dongeng gitu.
Kayak Pak PM toh gitu loh.
Ya elah Indra, itu mah gampang, tenang aja.
Aku aja yang jadi naratornya.
Karena aku juga udah hafal kok. Tenang aja.
Aduh, aduh, aduh.
Sobri, Sobri dan Sobri.
Kalau kamu mau jadi narator, suara kamu tuh harus lantang.
Sedangkan suara kamu tuh cempreng.
Aduh, aduh, aduh.
Itu makna.
Tuh, lantang suaraku.
Terus yang jadi naratornya kira-kira siapa yang pantas ya?
Sopo ya yang suaranya luantang tenan?
Ayo, Lilis, kalian itu cepatan lah. Ini keburu sore lo nanti.
Haikalnya keburu datang.
Iya, Butet. Nah, Butet.
Setua apa kakek nenek?
Ya. Lah itu anak-anak udah tua.
Pak De penasaran, udah 2 hari nih handphone ibu.
Kamu nggak aktif. Pada telepon.
Dulu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Sebentar, sebentar. Saya mau nanya. Ini bener.
Kan Siti Marlena binti Poyono? Iya Mas, ini aku Lena. Beneran? Bukan binti Dipak.
Mas Dayat apa-apaan sih, bercanda aja. Iya. Alhamdulillah ya Allah. Ya Allah. Lena masih hidup ya Allah.
Iya Lena, saya tuh dapat kabar katanya kamu meninggal kecelakaan. Astagfirullahalazim.
Emang siapa yang bilang begitu, Mas? Makanya langsung saya itu langsung ziarah ke sini pas.
Sampai kuburan ya Allah, namanya Siti Marlena binti Dipa.
Haikal khawatir banget, Bu. Ibu ada di mana? Di rumah. Oke, ya udah kalau gitu.
Sini kali. Agak majuan.
Sini lagi, Pak. Nih, kayaknya satu lagi. Ih, pinter banget. Jadi ini nanti bisa juga nih yang semuanya.
Peralatan ini kita taruh di sini aja kali ya. Mungkin bagus biar nanti Haikal pas masuk udah.
Langsung wah gitu. Terus kayak ini ntar fotonya bisa digantung nih, Po, di ranting sini pas itu ya.
Iya, Ayang Bulbul, ntar Mpok yang digendong. Pokoknya tenang aja Ustazah, ini semuanya.
Kita hias sampai Haikal itu. Ah. Ane yakin sang bunga pesantren pasti akan girang betul.
Ngelihat karangan bunga yang ane bikin. Apalagi kalau sampai tahu calon suaminya yang buat.
Ntar ketahuan. Iya, Bos. Maksud bos itu Ustazah Nurul. Ini bunga pesantren siapa lagi? Masa ya Ustadz Pesek? Yang hidungnya ke mana-mana ya, Bos ya? Bos. Apa? Yang lain kan
Pada bikin tuh hiasan buat Haikal. Kita juga harus bikin, Bos. Itu namanya kagak kerupuk.
Bos, alias kagak kompak maksudnya. Ah, ente ngomong yang betul. Oh iya benar. Kalau gitu kita juga mesti buat.